Good morning, akhir pekan ini pada ke mana nih?
Buat yang masih pada bingung mau ke mana, lebih baik ikut saya berwisata ke alam terbuka.
Di mana di sini kita nggak cuma bisa lihat pemandangan dan menghirup udara segar aja.
Tapi kita juga bisa nyobain serunya aktivitas yang memacu adrenalin, menanam hingga berinteraksi dengan hewan.
Yang tentunya syarat akan edukasi yang ramah keluarga.
Berwisata ke alam terbuka dengan konsep peternakan dan pertanian menjadi pilihan saya berlibur di akhir pekan.
Sebelum masuk, saya wajib membayar tiket seharga Rp25.000.
Sedangkan saat weekday Senin hingga Kamis, tiket dijual seharga Rp20.000 saja.
Tempat wisata seluas 6 hektare ini berlokasi di Sawangan, Depok, Jawa Barat.
Saat masuk, saya langsung disambut luasnya.
Hamparan rumput hijau dengan pepohonan rindang dan sejuknya udara di pagi hari.
Tempat ini terbilang cukup instagramable.
Seperti di jembatan Caping menuju area peternakan ini.
Dengan gantungan topi caping warna warni di sepanjang jembatan.
Cukup unik dan menarik untuk dijadikan spot berfoto.
Di sini terdapat beragam jenis hewan yang dapat dijumpai dan diajak berinteraksi secara langsung.
Seperti kuda, kambing,
Dengan membayar Rp20.000, para pengunjung dapat memberi makan kelinci-kelinci yang lucu ini.
Tapi nggak cuma berinteraksi dengan hewan aja gitu loh.
Karena di wisata di Dekandang itu bisa melatih keberanian anak.
Terus bisa melatih motorik anak.
Contohnya seperti apa?
Anak-anak yang berkunjung ke D'Kandang, mereka bisa, contohnya bisa memberi makan hewan.
Memerah kambing, memerah sapi.
Suasana yang bersahabat untuk tempat bermain anak menjadi salah satu daya tarik bagi para pengunjung.
Selama di sini ya cukup menghibur juga untuk anak-anak juga pada senang bermain.
Dari mulai tempat permainannya untuk anak-anak juga. Ini juga sangat senang berkeliling-keliling daerah sini.
Selain memberi makan hewan, pengunjung juga bisa berkuda.
Saya turut menjajal menunggangi kuda berkeliling sambil menikmati pemandangan asri.

Di sini pengunjung dapat merasakan menjadi peternak dengan mencoba memerah susu kambing.
Terdapat kambing jenis etawa yang sudah siap diperah.
Saat pemerahan susu, pengunjung harus didampingi petugas peternakan kambing.
Hal ini agar dalam proses memerah susu menggunakan teknik yang benar dan tidak asal.
Ragu jadi langsung pegang. Ya.
Jadi ini aku baru pertama kali merah susu kambing ya.
Katanya bedanya kalau misalnya susu sapi merahnya ditarik.
Kalau misalnya ini kita cuma dipencet aja.
Langsung aja ya.
Dikunci, dikunci biar.
Jangan sampai air susunya naik ke atas.
Kita pencet aja.
Nah.
Ya keluar.
Di sini anak kambing atau domba biasa disebut cempe.
Biasanya usia cempe yang masih menyusui.
Sekitar 0 sampai 3 bulan.
Kurang lengkap rasanya berwisata di alam terbuka tanpa merasakan kegiatan yang memacu adrenalin.
Kini saya mencoba naik flying fox dengan tali sepanjang hampir 100 meter.
Rasa takut saya terbayar dengan indahnya pemandangan alam yang memanjakan mata.
Saya melanjutkan perjalanan ke tempat wisata berkonsep pertanian.
Berlokasi di Bojong Sari, Depok, Jawa Barat.
Tempat ini beroperasi setiap hari.
Berawal dari lahan seluas 200 meter pada 2006.
Kini terdapat ratusan jenis tanaman herbal di lahan seluas 3 hektare ini.
Puluhan di antaranya dijual dalam bentuk bibit tanaman.
Mulai dari 10 hingga Rp25.000.
Seperti kumis kucing.
Yang diklaim memiliki beragam khasiat bagi kesehatan.
Di sini pengunjung bisa merasakan pengalaman bertani.
Saya diajari cara menanam dengan metode stek atau memperbanyak tanaman dengan memotong bagian bibit dan menanamnya kembali.
Jadi teknik menanam atau steknya ini nggak bisa asal ditanam.
Jadi ini kalau misalnya mau ditusukkan.
Kita harus bikin ruang dulu dengan jari kayak gini.
Nah, biar nantinya di bawahnya ini dia punya ruang untuk keluar akar nantinya ya.
Setelah ditanam, bibit perlu dirawat dengan baik.
Sebaiknya diletakkan di tempat yang terkena matahari.
Tidak terlalu panas dan tidak lembab.
Kemudian rutin disiram 1 hingga 2 kali sehari.
Baik, selain tempat wisata, ini juga sebagai tempat edukasi.
Untuk anak maupun sampai dengan dewasa, khususnya untuk edukasi tanaman-tanaman herbal.
Selain flora, ada pula fauna yang bisa diajak interaksi seperti iguana dan ikan koi.
Setelah seharian berjalan-jalan, kini saatnya saya bersantai.
Sambil mengayuh perahu bebek air berkeliling kolam.
Menikmati pemandangan dan sejuknya udara di alam terbuka.
Dah ya.
Selesai sudah jalan-jalan saya hari ini.
Mulai dari beternak, bertani, hingga berinteraksi dengan hewan-hewan.
Dan tentunya saya pulang membawa ilmu pengetahuan.
Dan perjalanan saya hari ini dapat menjadi pilihan Anda untuk berakhir pekan bersama keluarga.
Syifa Hanifah, Kurnia Yuniarwan, Depok, Jawa Barat.